Warna yang cantik, rasa yang manis, dan ukurannya yang mungil membuat Anda tak cukup mencicipi satu.
Porsi saja. Inilah kue tambuk malek khas Pulau Laut Natuna, Kepulauan Riau. Dinamai demikian karena
Kue ini terbuat dari banyak bahan dan terlihat molek alias cantik saat siap dikukus. Kue berwarna
Hijau dengan gula merah di tengahnya itu hanya ada pada Ramadan. Bagian luar terbuat dari tepung.
Pulut atau tepung ketan putih, tepung beras, santan, dan pewarna makanan. Adapun bagian tengahnya.
Merupakan campuran dari telur, gula merah, santan, dan sedikit tepung terigu. Setelah
Semua bahan adonan dicampur dan dibentuk, dikukus selama 15 menit. Ya, ini memang khusus untuk
Bulan puasa, kalau di kampung kami itu, kalau di Pulau Laut sana, kalau bulan puasa ini memang.
Kue andalan gitu. Selain manis, kue tampuk malek memiliki tekstur kenyal di mulut. Karena
Kekhasannya, penjual bisa memproduksi hingga 300 porsi kue dalam sehari.
Menangis karena bahagia layaknya pasangan yang baru menikah dengan tambatan hati. Ya, itu dia sejarah.
Nama minuman es air mata pengantin. Di Pekanbaru Riau, minuman bernama unik ini selalu menemani.
Saat berbuka puasa. Ini mengibaratkan seorang pengantin yang menangis bahagia karena sudah.
Menemukan jodohnya dan sampai ke.
Pelaminan. Makanya kenapa dinamakan air mata pengantin, tetapi di sini air mata pengantin yang
Bahagia. Tentunya ya itu tadi, karena air mata pengantin dan Laksamana Mamung itu hanya
Ada di ketika Ramadan datang. Komposisi es air mata pengantin ini sederhana, hanya agar-agar.
Tiga warna, hijau, kuning, dan merah muda yang dipotong dadu serta sirup. Saat ditata di gelas,
Campuran agar-agar juga diberi nata de coco atau daging kelapa muda. Ditambah
Air putih, dan biji selasih. Jika ingin sedikit modifikasi dan sensasi rasa berbeda, bisa juga.
Ditambahkan air soda. Menyegarkan bukan? Tim Liputan CNN Indonesia.